Terus kalau gue jalan tangan gue sembari begini.
Disangkanya gue lagi manggul jin. Terus kalau gue jalan begini nih.
Gara-gara encok, lo sangka gue lagi nyeret-nyeret jin. Lo pikir gue dukun?
Percayalah, Pak Haji lebih suka memelihara murid-murid seperti kalian daripada jin.
Tidur ya? Itu almarhum ayah saya.
Kami.
Akhirnya ada juga yang memiliki kesadaran untuk melayat.
Tapi siapa kalian?
Kalian bukan orang sini kan? Bukan, Pak Kiai.
Belum ada juga yang datang untuk membantu kita. Tidak ada, Pak Kiai. Pak Kiai, orang-orang di sini pada ke mana? Semoga Allah memaafkan mereka. Dan juga semoga Allah memaafkan.
Tetangga almarhumlah yang harus memandikan.
Bukan kalian yang orang.
Saya minta bantuan kalian untuk memanggil tetangga di sini.
Suruh datang menemui saya.
Kalau tidak mau, terpaksa kita sendiri yang akan mengerjakannya.
Tidak, saya tidak akan berbuat sesuatu apa pun untuk manusia pelit seperti Pak Abdullah.
Pemberian yang dia lakukan selama ini hanya yang wajib-wajibnya saja.
Misalnya, zakat fitrah.
Padahal dia itu orang yang paling kaya di kampung ini.
Alah, mungkin nggak sempet kali.
Gak sempet apaan?
Justru yang paling banyak membantu kita di kampung ini, Pak Kiai yang hidupnya pas-pasan.
Nah, sekarang begini aja nih ya.
Ini kebetulan banget Pak Kiai ngundang ente-ente nih buat datang ke rumahnya Pak.
Masa jenazahnya nggak dimandiin?
Malu dong sama Allah.
Sampaikan salam sama Pak Kiai.
Ya udah deh.
Dan ini kayaknya ujung-ujungnya kita yang mandiin jasadnya nih.
Lu bagian palingnya, Bang Apit kakinya ya.
Pokoknya yang penting kita udah nyampein amanat.
Kalau misalnya Pak Kiai marah besar, kita nggak tanggung kalau misalnya desa.
Ini terkena banjir atau tanah longsor.
Ya udah biarin deh hancur-hancur deh.
Medan jangan diurusin.
Orang-orang bakhil.
Apa-apa kecuali tabungan yang ada di bank yang kagak bakal dia bawa mati.
Bahkan harta semacam itu cuma mendatangkan celaka.
Ya, tapi dalam kasus ini lo jangan ambil kesimpulan apa apa dulu.
Kita kan.
Sebenarnya.
Liatin aja.
Go.
Masuk, masuk, masuk.
Saya kecewa dengan tindakan kalian yang tidak menunjukkan tanda-tanda seorang mukmin.
Kalian kan tahu, sesama mukmin itu bersaudara.
Tapi Pak Abdullah.
Tidak pernah menganggap kami sebagai saudaranya.
Dia yang hidupnya serba berkecukupan.
Tidak pernah membantu tetangganya yang hidupnya serba kekurangan.
Kami juga semua kecewa sama almarhum.
Mengapa justru Pak Kiai yang hidupnya pas-pasan?
Yang lebih banyak bantu kami.
Saya tidak bisa membiarkan hal ini berlarut.
Larut.
Terserah pertimbangan Pak Kiai.

Pak Abdullah. Beliau menitipkan.
Saya. Semua infak, sedekah,
Wakaf, dan semuanya.
Beliau tidak ingin memamerkan.
Amalnya kepada siapa pun.
Kecuali kepada Allah.
Beliau memaksa saya untuk tutup mulut.
Namun karena perkembangannya.
Hanya membuat fitnah.
Saya mengemukakan hal ini kepada kalian.
Betul begitu, Bu Abdullah?
Betapa tidak tahu dirinya kita.
Hah? Bang Jambrong?
Gila si Jambrong.
Makanya jangan cepat-cepat ambil kesimpulan.
Sebagai manusia yang berakal.
Lu mesti mikir.
Nah, habis itu baru lo ambil kesimpulan.
Saya ngaku saleh.
Tapi kalau boleh saya nanya,
Kenapa Pak Haji kalau jalan?
Suka begini nih.
Yang begitu kan kayak orang lagi ngegendong jin, Pak Haji. Terus kalau gue jalan tangan gue sembari.
Begini disangkanya gue lagi manggul jin. Terus kalau gue jalan begini nih, nah, gara-gara encok.
Lo sangka gue lagi nyeret-nyeret jin? Lo pikir gue dukun?
Percayalah, Pak Haji lebih suka memelihara murid-murid seperti kalian daripada jin.
Kenapa lebih sayang sama kita-kita? Soalnya kalau lo bisa gua tabokin.